Lo jadi sering ikut kelasnya Bu Cindy?
Gue kan emang udah transfer mata kuliah sama Bu Cindy.
Ya, karena kan gue emang bisanya jam segini.
Ya lo tau sendiri lah.
Gue kan juga sama freelance di Dila Bakery.
Itu tandanya kalau mereka berdua itu emang.
Tata cuma ngelanjutin omongannya Olin doang kok, swear deh, serius.
orang gue tuh belum ada yang ngejelaskan
gue belum selesai ngomong tau
Maksud gue itu tandanya mereka berdua emang udah gak peduli sama sekali sama perasaan Sila.
Hmm.
Wah, Sila anak kesayangan.
What happened with you?
Gara-gara berita yang kita lihat soal Boy sama Reva.
Hari ini mereka berdua tuh hits banget, Mam.
Serius kamu?
Iya, Ma, gak cuma anak-anak kampus yang tahu.
Tapi ya Mam, Pak Irwan sama Pak Sanjaya itu sampai manggil mereka buat ngomong ucapan terima kasih.

Jadi semuanya udah pada tahu. Serius kamu?

Kalau kayak gini terus caranya, semua orang bakal mikir mereka itu couple goals.

Mama Hilda gak terima itu.
Mimpi buruk aku jadi kenyataan loh.

Bisa didiemin tau, Mam.
Gini deh, anak cantiknya mama.
Kalau gitu Mama akan segera sampai di kampus kamu ya, Nak ya.
Kebetulan ini udah deket juga kok.
Mama beneran udah OTW.
sejak kapan sih mama bohong sama kamu
Sejak kapan sih mama bohong sama kamu?
Lagian sekalian ya, mama itu tuh agak naik darah gitu kalau denger yang namanya Reva.
Aduh, untung Mama Hilda punya darah rendah.
Jadi begitu marah-marah langsung normal.
Gitu rasanya. Ya udah pokoknya kamu tunggu mama aja ya sayang ya nak ya.
Nanti Mama akan segera sampai kampus. Oke, cantik?
Thank you ya, Ma, udah bantuin aku.
Nyokap gue akhirnya mau bantuin.
Lihat aja tuh cewek PHO, gue gak terima dia deket-deket sama gue. Ih.
Yaudah Put, kalau gitu gue masuk kelas dulu ya.
Fa, Fa, Fa. Gue mau ngomong sesuatu sama lo.
Sorry Neng Reva, gue sengaja nguping karena gue kepo banget sama putra pemuda harapan bangsa.
Nanti malam gue mau ngajak lo makan malam. Gak apa-apa kan?
Makan malam bareng sama keluarga.
Kali ini berdua doang sih.
Tumben banget Putra ngajak makan berdua. Biasanya selalu bareng sama Papa dan Kak Dean.
Duh, gue jadi gak enak kalau nolak. Apalagi Putra udah booking table di sana.
Yaudah, gue masuk kelas dulu ya.
Ger, lu kan mekanik andalan gua. Menurut lu kalau gue beli motor baru gimana?
Atas dasar apa nih?
Entah ya, gue tuh kayak tiba-tiba mikir pengen motor dengan cc yang lebih gede.
Itu tergantung kebutuhan lo aja sih.
Kalau emang lu perlu ya.
Motor model lain kayak cafe racer atau apa gitu?
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Kenapa nih mukanya begini?
Mau motor baru juga lo ya?
Woi, ditanya kenapa?
Gue habis denger rahasia negara.
Mau gue ceritain gak?
Tuh gue balikin.
Barusan gue ngedengerin omongan si Putra.
Pemuda harapan bangsa itu.
Dia ngajak ngedate Reva dan ngajak dinner Reva jam 8 malam.
Reva jawab yes, dia setuju.
Hah? Serius?
Serius, emang muka gue kelihatan bercanda?
Ya, muka lu bercanda mulu soalnya.
Eh, tapi.
Ini kayaknya tanda-tanda nih.
Tanda apa tuh?
Tanda-tanda kayaknya bentar lagi.
Neng Reva nih mau ditembak sama si pemuda harapan bangsa.
Ntar malam tuh pas dinner.
Gue sekedar mengingatkan.
Dan kebetulan kuping gue denger.
Malah diem aja.
Kasian nih temen gue.
Udah cerita panjang lebar diemin.
Gue kayak mau beli minum dulu deh.
Mau nambah minum?
Gue juga tadi pengen.
Bentar ya, pengen.
Gue juga cabut dulu deh.
Gue pengen nyari Pak Sena di ruangan dosen.
Ya, ada yang harus gue kirim nih.
Jangan lupa tuh.
Reva dan Putra akan dinner di Skylight Cafe.
Mengingatkan lebih baik.
Dan mencegah juga lebih baik.
Kenapa Reva mau diajak dinner sama Putra?
Gimana kalau Putra itu
Beneran nyatain cintanya dia ke Reva.
Gua nggak boleh tinggal diam.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Supaya rencana Putra ini gagal.
Lo jadi sering ikut kelasnya Bu Cindy?
Gue kan emang udah transfer mata kuliah sama Bu Cindy.
Ya, karena kan gue emang bisanya jam segini.
Ya lo tau sendiri lah.
Gue kan juga sama freelance di Dila Bakery.
Lo kan kerja bareng sama Mondi.
Lo kenal juga sama Mondi, Ray?
Kalau Raya mah kenal banget sama dia.
Gue baru tau loh.
Ternyata dunia ini sempit banget ya.
Udah, gue nanya sesuatu dong.
Alia udah punya pacar apa belum sih?
Gue pikir lo mau nanyain soal Mondi.
Alia sih kalem banget ya anaknya.
Kayaknya dia gak punya pacar deh.
Eh, tapi bentar deh.
Ah, gue tahu nih.
Lo jangan-jangan cemburu ya lihat Alia sama Mondi.
Ya jelas lah gue kepo.
Masa enggak sih?
Belum jadian udah cemburuan kayak gini.
Makanya menurut gue hubungan lo sama Mondi itu harus buru-buru diperjelas.
Wah, denger aja lo ya.
Ya denger lah, Raya.
Lagian kalau seandainya gue gak denger pun, gue juga tahu kok perasaan lo buat Mondi kayak gimana.
Aduh, serba salah gue kan cewek. Masa iya harus gue yang memperjelas status?
Ya terserah lo aja sih. Kalau seandainya lo emang belum siap buat menyatakan perasaan lo buat Mondi, ya gak apa-apa juga.
Cuman lo itu harus siap menanggung resikonya.
Iya, kalau seandainya ada cewek lain yang lebih dulu nyatain perasaannya buat Mondi.
Ya lo harus siap untuk itu.
Karena semua orang berhak untuk memperjuangkan cintanya.